Sebelum ini kita tidak menuduh langsung Rusia ikut campur, tapi propaganda-propaganda yang dilakukan oleh 02 selama ini, terutama berkenaan dengan apa namanya, soundbite, soundbite, diksi-diksi dan narasi-narasi yang menyerang, ya, kemudian menggunakan data-data yang tidak faktual, tidak konkret, kemudian disampaikan seakan-akan apa namanya data-data itu benar, ya.
Dijejalkan segala macam informasi-informasi keliru itu kepada publik.
Itu persis dengan cara cara yang dilakukan oleh konsultan konsultan Rusia.
Ketika memberikan pendampingan pendampingan terhadap beberapa pemilihan presiden di berbagai negara.
Oke, bahwa narasi itu kemudian disampaikan kemarin.
Memang harus sekarang disampaikan narasi itu?
Sebenarnya sudah kita sampaikan begitu awal masa kampanye ini dimulai.
Kemudian serangan serangan seperti itu dilakukan oleh bukan saja oleh tim pemenangan dari dua.
Tetapi pidato pidato Pak Prabowo di beberapa kesempatan.
Kemudian pidato-pidatonya Sandi Uno juga di beberapa kesempatan.
Baik itu misalnya ketika kampanye di daerah.
Maupun misalnya ketika menyampaikan visi misi kemarin.
Nah, itu kami sudah menyampaikan terlebih dahulu.
Bukan hanya Pak Jokowi, tim tim TKN juga menyampaikan.
Tapi kemudian sekarang jelas propaganda ala Rusia sampai tiga kata itu.
Propaganda ala Rusia, bukan kita menuduh Rusia ikut campur.
Enggak, itu saya kira semua orang paham lah bahwa negara asing kan nggak boleh ikut campur.
Tetapi propaganda ala Rusia ini.
Bahagian dari identifikasi kita berbagai macam.
Bahkan beberapa teman-teman dari TKN menyebutkan.
Ada tokoh yang namanya Rob Alin ya.
Yang dia itu terlibat di beberapa pemilihan presiden di beberapa negara.
Dan memakai cara yang sama persis dilakukan oleh Pak Prabowo hari ini.
Nah, oleh sebab itu wajar kalau kemudian kami punya persepsi.
Nah, ini konsultannya Rob Alin.
Ini tuduhan dari Pak Jokowi ini serius.
Tapi invalidnya juga serius.
Saya nggak tahu Pak Jokowi telah benar-benar keluar dari style Jokowi.
Yang selama ini dikenal oleh publik.
Tiba-tiba secara ofensif menyerang bertubi tubi kepada Pak Prabowo Sandi.
Ini yang oposisi siapa, yang incumbent siapa.
Dan ini benar benar agak mengagetkan.
Ini apa itu saya menilai kali ini untuk pertama kalinya.
Pak Jokowi terlalu reaktif untuk ukuran sebagai presiden.
Reaktif terhadap situasi.
Saya nggak tahu apa yang melatar belakang beliau.
Sehingga harus kemudian mengeluarkan apa.
Mengubah tabiat-tabiat dan gaya-gaya yang selama ini kalem.
Menjadi sangat ofensif dan menyerang dengan garang dan marah semacam itu.
Itu yang pertama.
Tapi ya terserah saja karena ini menarik juga.
Kalau kemudian langsung Pak Jokowi sudah.
Sama-sama menikmati begitu berarti ya.
Selama ini kan kita juga menyimpan beberapa.
Beberapa hal yang kami.
Anggap ya kita mencoba menggunakan bahasa bahasa.
Yang terukur untuk ukuran-ukuran ini.
Itu yang pertama.
Yang kedua, apa yang dikatakan beliau tudingan yang serius.
Dan hari ini saya sudah membaca dengan tweet yang resmi.
Kedutaan besar Rusia sendiri membantah apa yang disampaikan beliau.
Mengenai propaganda Rusia itu.
Termasuk disebut-sebut ada tokoh asing, konsultan asing.
Saya harus tegaskan di sini berkali-kali bahwa.
Pak Prabowo tidak pernah menggunakan konsultan asing siapa pun.
Kalau pihak kemudian Pak Jokowi menggunakan beberapa konsultan beberapa hal ya.
Termasuk mantan mantan presenter dan seterusnya, tidak apa-apa.
Tapi kami tidak perlu lagi memoles ketokohan Pak Prabowo Sandi.
Karena dua-duanya sudah on the right track.
Pak Prabowo adalah orator ulung, ya mirip-mirip Soekarno muda gitu ya.
Kemudian Pak Sandiaga Uno lebih representasi sebagai tokoh muda milenial yang energik.
Sehingga dengan demikian wajah beliau tidak perlu lagi dipoles sana poles sini.
Yang itu tidak kami perlukan.
Tapi kalau pihak sebelah kemudian menggunakan konsultan khusus.
Untuk memoles sana, moles sini, kemudian untuk menjual beberapa hal idenya.
Juga tidak apa-apa.
Yang perlu kemudian saya garis bawahi di sini adalah ini koreksi. Tapi yang pasti tidak ada konsultan.
Tidak ada sama sekali.
Dan tidak ada cara ala Rusia, ala mafioso, ala apa pun.
Sehingga pernyataan presiden tersebut kemudian agak aneh.
Apakah beliau, mohon maaf, sebagai incumbent ya, setelah berkuasa 5 tahun.
Kemudian memberi pernyataan yang ceroboh, yang mengada-ada.
Yang seandainya pun itu ada, ditindak aja.
Karena kami selama ini Pak Prabowo dan Pak Sandi selalu menggariskan.
Untuk mengedepankan tata etika, kesantunan, senyuman dalam hal melakukan kampanye-kampanye.
Saya sebenarnya ingin menjelaskan termasuk tuduhan mengenai Indonesia bubar dan punah.
Supaya nggak gagal paham itu, termasuk Pak Jokowi.
Indonesia itu akan punah, kata Pak Prabowo, kalau negara ini dikelola secara serampangan, amatiran.
Indonesia akan bubar kalau kemudian.
Negeri ini pemimpinnya membongkok-bongkok terhadap kekuatan asing atau negara asing.
Ini kan sebenarnya, mohon maaf Mas Hikam, ini sebenarnya kan mirip.
Dengan apa yang telah disampaikan oleh Bung Hatta.
Bahwa lebih baik Indonesia tenggelam ke dasar lautan.
Kalau membungkuk dan disetir oleh negara asing.
Sebenarnya sebagai seorang orator hal semacam ini kan biasa-biasa saja.
Kenapa kemudian menjadi gerah? Pasti ada something wrong.
Ada sesuatu yang membuat kemudian Pak Jokowi keluar dari biasanya.
Kemudian menggunakan serangan bertubi-tubi kepada Pak Prabowo.
Baik, baik. Prof Ikam, soal propaganda ala Rusia ini.
Kalaupun memang tadi katanya kalau misal.
Kalaupun kalau Mas Priyo bilang kalaupun tahu dilaporkan saja.
Tapi kalau menurut saya kalaupun ada yang pakai dan memang pakai.
Juga tidak akan ada yang mau mengakuinya kan. Sesimpel itu.
Tapi kalau Prof Ikam melihat, apakah pasti ini semua dikatakan
Bukan tanpa perhitungan kan?
Pasti narasi ini juga sudah pasti ada hitungannya.
Juga sudah pasti melihat, mengukur reaksi respon yang akan terjadi kan?
Seorang Jokowi.
Ya, kalau kita melihat.
Siapa yang memberikan statement dan di dalam konteks apa.
Saya kira memang saya setuju, Mbak, dengan Mbak Putri.
Bahwa hampir sangat tidak mungkin bahwa apa yang dinyatakan oleh Pak Jokowi.
Presiden Jokowi itu tanpa informasi informasi yang sudah valid.
Hanya saja, nah ini yang nyambung dengan dua-dua ini.
Bagaimana menyampaikan itu sehingga kemudian terukur.
Kalau menggunakan istilah Pak Priyo Budi Santoso ini, Pak PBS kalau.
Karena di dalam pemanasan yang makin panas ini.
Ini semua statement, semua diksi, semua metafor.
Itu kemudian dilempar di publik.
Di udara.
Dan publik itu kemudian menciptakan satu interpretasi.
Belum lagi media.
Nah, misalnya saja begini, Mbak ya.
Waktu saya baca berita itu.
Ada beberapa media itu.
Diksi yang dipakai itu berbeda beda oleh media.
Makanya harus dicek.
Ada yang mengatakan propaganda Rusia.
Ada yang mengatakan propaganda ala Rusia.
Ini dua diksi yang kalau dilempar di publik.
Itu betul-betul mempunyai dua implikasi yang jauh berbeda.
Tampaknya kalau kita tadi mendengar ada surat atau protes.
Dari Kedutaan Besar Rusia di Jakarta.
Maka kedutaan itu kemudian kayaknya menginterpretasikan bahwa.
Yang disebut oleh Presiden Republik Indonesia ini.
Kena pada negara atau paling tidak ada semacam insinuasi terhadap negara itu.
Nah, padahal kan seperti diterangkan oleh Pak Lukman tadi.
Itu kan ala.
Nah, kalau ala itu artinya.
Nah, ini juga bukan tanpa persoalan.
Yang disebut ala Rusia itu kayak apa?
Nah, kalau kemudian referensinya adalah yang terjadi di Donald Trump.
Di Bolsonaro dan lain sebagainya itu.
Maka kemudian ini harus dicek.
Nah, saya sebagai pengamat politik hanya bisa melihat bahwa.
Kalau yang dijadikan semacam referensi itu adalah substansi.
Yang disebut ala Rusia tadi adalah masalah hoax.
Itu memang mau tidak mau memang nyambung, Pak.
Karena selama ini yang dalam kasus yang terjadi di Amerika Serikat.
Dan masih under investigation oleh apa namanya timnya Robert Mueller ini.
Memang masalah masalah seperti itu.
Nah, tetapi kan kita ini kan negara hukum nih ya.
Nah, oleh karena itu.
Baik kalau memang betul betul kita ala Rusia tadi adalah model.
Atau mungkin itu adalah semacam alusi atau semacam referensi kepada adanya konsultan.
Itu tetap harus dibuktikan dengan pemeriksaan.
Makanya saya mengatakan ini harus cepat direspon.
Oleh penyelenggara pemilu, yaitu KPU, Bawaslu.
Dan juga oleh keamanan.
Karena dalam dunia yang semakin global ini.
Kemungkinan kemungkinan ala tadi, ala Rusia tadi dipakai di Indonesia itu.
Jangan pernah dikesampingkan.
Oleh karena itu saya kira ini kalau tidak segera diantisipasi.
Bukan diantisipasi, dijelaskan dengan baik.
Maka jangan-jangan nanti dalam debat nomor 2 ini akan muncul ini.
Debat kedua akan muncul.
Kalau misalnya sekarang melihat respon yang sekarang.
Mas Lukman sudah ada dari Kedutaan Besar Rusia.
Kemudian juga respon publik.
Mungkin akar rumput juga itu ngomong apa sih, apa sih gitu.
Apakah memang respon seperti itu yang diharapkan?
Bahwa ada reaksi-reaksi dari negara lain.
Nanti ya setelah jeda. Kita sekarang jeda dulu.
Tetap di CNN Indonesia Prime News.
Ya, kita masih membahas ucapan Presiden Joko Widodo.
Soal propaganda ala Rusia.
Tapi sekarang melihat Mas Lukman kembali soal itu.
Responnya seperti ini apakah juga sudah diperhitungkan?
Sampai Rusia merespon.
Kalau kita mencermati.
Bukan saja yang disampaikan oleh Pak Jokowi.
Tetapi juga secara simultan terus disampaikan oleh tim kampanye nasional.
Pada dasarnya kan sebenarnya.
Kami ingin mengembalikan masa kampanye ini on the track.
Sesuai harapan dari konsolidasi demokrasi kita itu.
Jadi konsolidasi demokrasi ala Indonesia lah gitu ya.
Artinya kita ingin tetap mengedepankan moralitas Pancasila.
Kita bertarung memperebutkan kekuasaan boleh.
Tetapi cara cara yang menyebabkan kita kehilangan akar.
Dari moral Pancasila itu sendiri.
Semenjak pertama ya masuk masa debat pertama, apa namanya.
Bulan-bulan pertama, masa kampanye bulan-bulan pertama.
Kita selalu mengingatkan itu.
Ayo dong kita ajak untuk kembali ke track sebenarnya.
Supaya kemudian persaingan antar kandidat ini.
Lebih kepada mengedepankan visi misi program program.
Dan itu bagi kami adalah cara yang terbaik.
di samping memberikan kandidat
Memberikan edukasi yang kuat kepada masyarakat.
Nah, tetapi kemudian kan ujaran-ujaran kebencian.
Kemudian fakta-fakta, data-data terus disampaikan.
Tidak pernah surut dengan cara-cara seperti itu.
Nah, kemudian berikutnya kita sampaikan lagi.
Bahwa ini sebenarnya ajakan moral sebenarnya ya.
Bahwa ini ala luar negeri ini seperti ini.
Ini ala Rusia, ini ala pertarungan presiden di Amerika Serikat.
Ala Trump ya, kita menyebutkan seperti itu.
Nah, sampai kemudian akhirnya Pak Jokowi sendiri yang menyampaikan kepada publik ya.
Ya, mudah-mudahan gedoran Pak Jokowi menyampaikan secara langsung kepada publik.
Kemudian sekarang mendapat respon semua pihak.
Ini menyadarkan kita semua juga kembali ke track.
Tapi bisa menyadarkan, bisa menjadi bumerang juga kan ke Pak Jokowi?
Ya, pada bahagian tertentu Pak Jokowi ini.
Ya orangnya apa ya? Orangnya itu ketika memegang prinsip, beliau teguh.
Ya, beliau teguh.
Ketika sampai kepada persoalan-persoalan prinsip, beliau sudah tidak memperhitungkan lagi elektabilitas.
Saya sampaikan ini kayak Gus Dur ini ya.
Pada sisi-sisi tertentu Pak Jokowi ini kayak Gus Dur.
Hal prinsip dia nggak peduli lagi soal elektabilitas.
Nah, sekarang ini disampaikan secara terbuka untuk mengingatkan kepada kita semua.
Bahwa ini bukan caranya bangsa Indonesia.
Saya sih kalau di dalam rapat-rapat tim selalu menyampaikan bahwa.
Cara seperti ini tidak akan bisa dilakukan di Indonesia.
Masyarakat Indonesia berbeda dengan Amerika.
Masyarakat Indonesia berbeda dengan negara lain.
Kita masih ada norma-norma yang hidup di tengah masyarakat.
Ada istiadat, ada nilai-nilai agama.
kalau itu kemudian kalau

apa namanya disampaikan dengan penuh dengan negara lain
Apa namanya, disampaikan dengan penuh dengan kebencian dan kekerasan.
Saya menyampaikan di dalam forum-forum TKN itu pasti akan ditolak oleh masyarakat.
Masyarakat kita lebih senang kepada yang sopan santun.
Boleh nggak ini saya harus luruskan seluruh seluruhnya ini.
Ini seperti sebenarnya kami 02 yang banyak menjadi korban isu-isu hoax, isu-isu bully dan seterusnya.
Karena mereka yang berkuasa adalah Pak Jokowi ya.
Ini kok malah sebaliknya seolah-olah kami memprakarsain untuk bikin.
Gegeran.
Kan tidak benar itu.
Sebenarnya kami agak kaget juga ini.
Karena 4 poin yang diulang-ulang Presiden Jokowi oleh Pak Jokowi adalah.
Pertama adalah mengenai apa itu Indonesia Punah.
Sudah saya jelaskan tadi.
Itu pernyataan Pak Prabowo sebagai seorang orator.
Kalau kan begitu.
Yang kedua adalah mengenai apa itu tempe setipis ATM.
Itu pernyataan dari Mas Sandiaga Uno ketika ketemu dengan emak-emak.
Dengan Simbok Bakul di sebuah pasar tradisional.
Yang kemudian disuarakan dan menjadi viral memang pernyataan itu.
Ini kan potret dari apa itu situasi ekonomi kita yang memang kurang membaik pada hari-hari ini.
Kan wajar-wajar saja itu kan fakta.
Yang ketiga adalah tentang itu operasi plastik yang berkali-kali diulangi oleh Pak Jokowi.
Publik semua kan tahu Pak Prabowo di sini dalam posisi victim.
Juga korban dari kegaduhan Sarumpait tersebut.
Dan sudah kemudian secara terbuka belum minta maaf.
Itu diulang, digoreng, diulang, digoreng sampai kemudian dalam debat pertama itu muncul.
Justru disampaikan oleh Pak Jokowi.
Saya agak kaget saja di sini nilai negarawan seseorang kan bisa kita nilai.
Dari track record ketika menyampaikan apa.
Terhadap ini.
Saya terus terang agak terkejut.
Presiden Pak Jokowi kemudian seperti keluar dari apa itu gaya-gaya khas.
Yang selama ini kita ini.
Saya dengar sih beliau.
Kagetnya itu kaget yang memang diharapkan kaget atau?
Saya tidak tahu.
Dalam posisi diserang hoax misalnya.
Terakhir yang kita agak kaget adalah tentang beredarnya tabloid hitam.
Yang bernama Indonesia Berkah yang dikirim ke masjid-masjid.
Saya lebih hormat kepada Pak Yusuf Kala, wakil presiden.
Yang menyampaikan itu bakar saja itu.
Fitnah atau apa itu black campaign kepada Pak Prabowo itu.
Tetapi di sini kemudian.
Gimana? Pak Jokowi tidak pernah dan mendiamkan itu.
Dan beberapa kalangan, mohon maaf Mas Lukman.
Beberapa petinggi 01.
Kelihatannya agak membela itu kalau saya anukan.
Tapi nggak apa-apa.
Kalau itu diizinkan, apakah kemudian ada pihak yang kemudian mengizinkan?
Untuk membelecetin tentang pribadi-pribadi atau asal usul dari calon presiden maupun wakil presiden.
Kan nggak enak kalau ke sana.
Lebih baik kita kembali.
Saya setuju dari seruan Mas Lukman.
Terhadap nilai-nilai yang betul-betul khas Indonesia.
Karena kami pun sebenarnya di sini dalam posisi banyak korban.
Kasihan sekali Pak Prabowo.
Terlalu banyak kemudian ada noktah-noktah yang menghantam beliau.
Tapi sekarang beliau kan dalam posisi sudah kebal terhadap beberapa serangan serangan itu.
Yang terakhir adalah mengenai itu.
Mengenai apa yang disebut dengan apa itu.
Yang mengenai propaganda ala Rusia ini.
Juga agak terperanjat.
Karena kita sendiri tidak tahu ujung gunungnya.
Tiba-tiba ada gini dan sekarang kami merasa bersyukur.
Ini kedutaan besar Rusia sendiri telah memberi pernyataan yang merasa mereka tidak nyaman.
Justru disampaikan oleh orang yang sekarang masih menjabat sebagai Presiden Republik Indonesia.
Menurut saya untuk kali ini, kalau boleh saya nilai.
Pak Jokowi agak ceroboh dalam hal ini.
Untuk konteks yang terakhir, serangan terakhir.
Mestinya untuk meniupkan genderang kemarahan semacam itu.
Menurut pandangan saya.
Tidak harus orang yang posisi puncak.
Tapi karena mungkin beliau disarankan oleh para.
Para tim-tim konsultan.
Untuk kemudian meniupkan genderang semacam itu ya.
Kita siap-siap saja.
Blessing in disguise mungkin ya untuk 02.
Kalau gini sarannya ya sudah.
Kita sama-sama harus siap-siap melakukan apa itu.
Pencerahan kepada publik.
Dengan argumen argumen yang masuk akal.
Dan insya Allah.
Saya satu hal yang setuju sama Mas.
Kalau kita ingin mengembalikan on the right track.
Tetapi kalau masing-masing pihak kemudian ngeritik.
Juga nggak apa-apa.
Sebenarnya Mas Lukman, yang oposisi itu siapa?
Kan mestinya kami kan.
Yang mestinya menyerang kan mestinya Pak Prabowo.
Pak Prabowo hari ini terlalu baik.
Beliau tidak melakukan langkah-langkah apa itu.
Melakukan dinamit-dinamit yang diperlukan.
Padahal sebenarnya harusnya.
Harusnya yang menyerang itu kami.
Tapi sekarang ya untuk pertama ya.
Pak Prabowo sudah teruji lah kesabarannya.
Menarik ketika dua kubu ini kemudian.
Sama-sama mengaku sebagai korban ya, Prof.
Itu yang menarik.
Karena kalau misalnya dilihat dari ciri khas.
Di antaranya yang pertama menyampaikan disinformasi.
Tapi juga ada yang ketiga.
Yang terakhir juga adalah.
Mengaku menjadi korban.
Nanti setelah jeda kita bahas ya.
Terakhir, Prof tetap bersama kami.

di tvn indonesia prime news

Kalau misalnya melihat yang sekarang.
Kita tadi sudah membahas beberapa.
Tapi juga ada ciri-cirinya mirip-mirip ya.
Kalau misalnya Prof lihat.
Soal yang istilahnya propaganda ala Rusia itu.
Memang seksi dan berhasil untuk digunakan kan?
Saya tidak ingin ikut ikutan dalam dua.
Playing victim tadi.
yang victim tadi
Amat memang harus adil.
Tapi saya ingin menunjukkan bahwa.
Seperti yang saya katakan sebelumnya.
Bahwa globalisasi ini memungkinkan.
Interaksi yang menggunakan cara cara yang.
Hampir mirip di seluruh dunia.
Jadi ya mohon maaf dengan Pak Lukman.
Bahwa ini kalau dikatakan bukan orang milik Indonesia.
Ya, orang Amerika juga mengatakan bahwa.
Kebohongan dan lain sebagainya itu bukan American.
Washington Post dan New York Times aja menghitung bahwa.
Selama beberapa tahun menjadi penguasa itu.
Berbohongnya itu sudah ribuan.
Jadi ini persoalan yang real.
Bahwa cara-cara menggunakan hoax dan lain lain itu.
Bisa diikuti oleh semuanya.
Apalagi dengan adanya barang seperti ini.
Mudah sekali ya.
Milenial dan lain sebagainya.
Ini adalah sasaran yang paling mudah.
Apalagi kalau betul.
Karena malas cek fakta atau apa?
Ya karena kan.
Yang begini ini kan cepat, Mbak.
Jadi apa pun yang tanpa harus berpikir.
Itu dianggap sebagai semacam fakta.
Oleh karena itu.
Propaganda di dalam.
Dunia yang sudah seperti ini.
Memang lebih canggih daripada.
Nah, kalau kita lihat.
Makanya tadi saya mengatakan diksi.
Propaganda dengan menggunakan cyber ini.
Itu kata itu tidak harus sama dengan makna.
Jadi penanda tidak sama dengan yang ditandai.
Oleh karena itu menjadi sangat volatil.
Nah, oleh karena menggunakan diksi menjadi penting.
Salah letak saja.
Ya, propaganda Rusia.
Dan propaganda ala Rusia.
Itu sudah akan menciptakan.
Bisa di istilah zaman sekarang itu digoreng.
Nah, tetapi saya kira.
Persoalannya ada yang lebih mendalam dari itu.
Yaitu bahwa tampaknya memang.
Perpolitikan kita ini makin lama.
Dengan persoalan persoalan yang substantif.
Sehingga kemenangan itu.
Tujuan kemenangan itu.
Kemudian bisa menghasilkan satu.
Yang tidak terkontrol.
Nah, sehingga kemudian tadi dikritik oleh Mas PBS.
Beliau mengatakan heran.
Nggak tahu heran benar atau heran tidak.
Atau heran yang sudah diantisipasi gitu ya.
Jokowi kok bisa begitu?
Yang biasanya lembut orang Solo dan lain sebagainya.
Ya barangkali karena itu ya.
Atau bisa jadi beliau memang sudah tidak tahan lagi.
Apa yang beliau konstru.
Atau yang beliau anggap sebagai penyebaran.
Yang terus menerus.
Jadi dua-dua pihak ini ya.
Kalau saya tidak akan mengatakan.
Bahwa yang satu jadi victim.
Tinggal publik melihat produser yang mana yang lebih banyak.
Karena kalau kita lihat misalnya refleksi pada debat pertama.
Itu persoalan-persoalan yang seperti ada orang.
Bunuh diri gara-gara apa namanya.
Ekonomi tertekan di Gunung Kidul atau di mana itu.
Ternyata kan setelah dicek.
Tidak ada yang seperti itu.
Nah, yang seperti itulah yang kemudian.
Akhirnya mungkin betul bahwa ini.
Diibaratkan seperti ala Rusia tadi.
Makanya KPU, Bawaslu, Polri dan lain itu harus cepat tanggap.
Dan termasuk menurut saya intelijen juga.
Kalau kasus ini tadi yang dikatakan Mas Priyo.
Pak Jokowi ceroboh, terlalu berani mengatakan itu ke depan publik.
Ya, ceroboh atau tidak ceroboh itu kan persepsi dari lawan ininya ya.
Bisa juga nanti Pak Lukman mengatakan.
Ya, Pak Prabowo lebih ceroboh lagi ya.
Sama cerobohnya gitu.
Makanya pengamat jangan ikut ikutan memberikan penilaian itu.
Tapi bahwa itulah implikasi dari satu cara melihat politik.
Kemudian hanya menang menangan saja.
Jadi kasus ini, Mbak, ya.
Waktu saya di dalam satu dialog.
Apa benar ada konsultan dari Rusia yang namanya Rob Alin?
Dan oleh kubu.
Tidak ada yang seperti itu. Nah,
Kalau seperti ini nanti menjadi perdebatan terus.
Tanpa ada klarifikasi.
Nanti akan malah merusak kelancaran dari proses pemilu ini.
Jadi menurut saya apa yang dikatakan beliau berdua ini secara normatif.
Punya dasar.
Tetapi harus diingat realitas cyber world sekarang ini.
Dan masyarakat yang sangat cair seperti ini.
Mas Lukman, jadi sebenarnya kalau misalnya mengambil judul kami.
Itu ada atau
Atau tiada barang itu?
Ya, ini tergantung dari BPN aja, dari.
02 ya. Untuk.
Bahwa ini tidak ada.
Bahwa ini tidak ada.
Misalnya soal konsultan asing misalnya ya.
Ya, benar tadi Pak Hikam bilang bahwa.
Jangan sampai ini berkembang di opini masyarakat.
Sementara penyelenggara pemilu, pengawas pemilu diam-diam saja. Ya.
Nah, pertama kan itu banyak catatannya.
Pertama, boleh nggak konsultan asing itu mendampingi kandidat.
Terus yang kedua, kalau memang boleh atau tidak boleh ketika dia menjadi konsultan itu apa.
Apakah sudah dilaporkan kepada penyelenggara pemilu.
Kemudian yang ketiga, KPU itu kan cukup detail.
Bahkan anggaran maksimal untuk membiaya konsultan aja.
Mereka sudah ada satuan harganya, Pak.
Jadi kalau membayarnya terlalu mahal itu benar nggak dalam pelaporannya?
Nah, itu panjang ya.
Makanya saya setuju dengan.
Artinya sudah firm mengetahui.
pak hikam sudah firm mengetahui itu ada atau masih berada situasi juga
Bukan pihak kita yang membuktikannya.
Yang membuktikan kan bukan pihak kita.
Tapi satu hal mbak ya, satu hal.
Bahwa kami akan terus mengkampanyekan ini.
Yang oleh Pak Hikam sudah ditengarai dari awal-awal.
Makanya penting untuk digarap.
Makanya kalau kemudian kami terus menyampaikan soal ini.
Ini bagian mengedukasi masyarakat juga.
Karena Pak Jokowi itu kan begini rumusannya.
Sepertiga kami menyampaikan prestasi-prestasi Pak Jokowi selama 4 tahun.
Kemudian sepertiganya lagi itu adalah visi Pak Jokowi bagaimana Indonesia maju 5 tahun yang akan datang.
Memberikan optimisme optimisme baru bagi masyarakat.
Dan sepertiganya lagi itulah dalam bentuk soundbite soundbite yang kira-kira itu masuk di dalam benak masyarakat.
Nah, formulasi ini, ya formulasi ini yang kita pakai gitu.
Ini untuk kesekian kalinya saya harus mengklarifikasi.
Ini tuduhan yang agak serius.
Padahal kami tidak pernah menggunakan konsultan asing itu.
Siapa pun namanya dia.
Apakah Albert, John, apakah Trump,
Atau Hillary saya nggak tahu.
Dan kami nggak pernah.
Yang punya duit itu kan sebenarnya sebelah.
Kami di sini kan orang yang miskin.
Orang di sini.
Kami Pak Prabowo Sandi itu sekarang diuntungkan oleh snowballing.
Oleh gerakan luar biasa dari emak-emak, kelompok pengajian dan bawah yang kemudian tanpa kita sentuh pun mereka bergerak sendiri.
Dan itu kami untungkan tanpa harus bergerak, tanpa harus kemudian kami beri apa pun.
Dan kami di sini relatively tidak punya.

Untuk menggerakkan semacam.
Saya kan tetap nomor satu, nomor dua dari pihak 02.
Tapi yang punya sumber sumber daya dan sumber apa itu kalau bisa menggunakan kan itu.
Dan kita lihat ada beberapa perlakuan yang tidak adil.
Dari beberapa elemen-elemen alat kekuasaan yang menggunakan apa itu.
Instrumen itu memperlakukan.
Seolah olah kalau pendukung yang tidak kemudian bersahabat dengan kekuasaan.
Kemudian diperlakukan kriminalisasi dan seterusnya.
Tapi saya nggak mau debat masalah itu.
Tapi yang jadi soal adalah selalu saja tentang yang asing tadi.
Ini mana? Kalau ada ditindak aja.
Kan repot. Kalau memang peraturannya memang nggak membolehkan semacam itu.
Kan kami sudah mengatakan itu tidak ada.
Kasian itu Pak Prabowo diposisikan seolah olah menggunakan apa itu sistem ala Rusia gini gini.
Padahal beliau itu kalau boleh saya katakan.
Ya.
Propaganda macam apa?
Kalau itu memang betul-betul.
Yang kami nggak lagi nggak punya duit gini, tapi kami diuntungkan gerakan masyarakat.
Tapi saya lagi kemungkinan menduga.
Pak Jokowi kenapa beliau kemudian keluar sekarang menjadi gitu.
Dugaan saya mungkin karena beban beliau.
Atau jangan-jangan karena situasi hasil survei investigatif yang kemudian melihat arah perubahan yang besar itu.
Bulan Desember aja kita masih ngomong soal itu. Nah, Kalau itu soalnya ya kami.
Bisa maklum beliau kemudian harus Desember kita sudah ngomong soal Diuntungkan nggak soal yang ini?
Ya kalau Pak Jokowi terus nyerang gini ya kami untung saja, publik biar menilai ini.
Biar publik menilai, wah gimana para pemimpinnya kemudian sembrono memberikan amarah-amarah begitu.
Yang kemudian tanpa didukung data-data yang cukup.
Apakah berubah Pak Prabowo-nya?
Tapi kalau masih terus juga seperti itu ya berarti confirm.
Terlepas dari itu semua.
Saya kira ini ada juga sesuatu yang positif.
Dalam pengertian bahwa model kampanye seperti itu.
Yang kemungkinan akan diintervensi oleh kekuatan asing atau menggunakan asing itu bukan tidak mungkin. Dan
Ini adalah kerja intelijen.
Karena yang pengalaman di Amerika Serikat memang dicurigai atau diduga bahwa di pihak Rusia itu bisa menggunakan misalnya saja hacking.
Bisa juga menciptakan gerakan.
Apa namanya, untuk mendelegitimasi calon lawan.
Dan juga bisa sampai kepada menciptakan satu nuansa yang sangat volatil bagi pemilihan umum itu.
Ini memang tidak perlu kemudian digunakan untuk berdiskusi publik.
Tapi ini merupakan satu hal yang penting untuk dicermati oleh pihak.
Sudah habis waktunya.
Oh, kalau kemudian Rusia benar-benar marah.
Kemudian Rusia kemudian membantu kami.
Sampean apa nggak rugi itu nanti?
Karena Rusia marah.
Karena Anda tuduh gimana?
Pergaulan politik luar negeri.
Ya mudah-mudahan ini Pak Putin mendengar ini.
Dia dituduh oleh Pak Jokowi.
Tapi kalau alap Rusia itu bisa jadi. Terima kasih.
Tetap bersama kami di CNN Indonesia Prime.